Saudara, menyambut bulan suci Ramadan, sejumlah tradisi digelar.
Ada tradisi mandi sebagai simbol penyucian diri.
Sampai cuci karpet dan musola.
Menyambut Ramadan dilakukan dengan tradisi padusan.
Hingga kini, tradisi padusan di mata air Tirtomarto Pengging
Ini semua adalah satu hal yang saya kira baik, positif.
Ketika Boyolali membangun dengan terus menjaga nilai-nilai budaya dan tradisinya.
Mengikuti prosesi siraman di Umbul Ngabean.
Yang merupakan salah satu petilasan yang dibangun pada masa Raja Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat.
Tradisi ini ada sejak masa Kerajaan Demak saat Wali Songo menyebarkan agama Islam.
Jadi tradisi padusan ini sudah ada sejak abad ke-16.
Kemudian turun-temurun ke Kerajaan Pajang.
Akhirnya ke Keraton Surakarta.
Jadi ini dimaknai bahwa sebelum kita memasuki bulan Ramadan.
Atau sebelum kita memasuki bulan poso.
Kita sebelum melaksanakan ibadah puasa harus suci lahir batin.
Anak-anak, orang dewasa, laki-laki, perempuan.
Rame-rame berebut uang logam atau koin.
Puncak acara tradisi sadranan udek-udek.
Tradisi sadranan udeg-udeg digelar secara turun-temurun.
Dengan awal doa bersama untuk keselamatan warga dan mendoakan leluhur.
Udek-udek yang berupa koin menjadi wujud sedekah.
Dan berbagi antara warga yang mampu dan warga lain.
Pasti ada udik-udik duit. Itu.
Dong. Setiap sebelum puasa pas sadranan.
Kalau kemarin tuh dapat 100.
Kayak gini, jangan sampai tradisi ini.
Dilestarikan seperti itu ya. Aku tak bela-belain dari Jogja pulang mau.
Di Umbul Senjoyo, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Warga bergotong royong mencuci karpet.
Karpet yang dicuci massal ini adalah karpet masjid dan musola.
Umbul Senjoyo dipilih karena air yang bersih.
Karena dekat dengan mata air serta tempat yang luas.
Kan tiap tahun ada bersih-bersih musola buat nyambut Ramadan.
Ibadahnya lebih khusyuk, lebih nyaman.
Sama lebih semangat untuk menunaikan ibadah di musola.
Agar bulan Ramadan bisa diikuti seluruh masyarakat.
Untuk menyucikan diri dan saling berbagi di masa ibadah puasa.